Masuk ke kandang ayam, habis gitu kelihatan gerak-gerak, dikira air, dibuka kandangnya.
Akhirnya nyembur ke wajahnya. Berarti ada korban berarti, Mas? Ada korban 3 orang. Kena.
Sempur matanya semua.
Terus dilarikan ke rumah sakit. Untuk penanganannya kita memanggil damkar.
Itu sebelum damkar datang mengevakuasi sudah ditangani dulu.
Akhirnya tiga-tiganya kena sembur, wajahnya kena mata.